Dan untuk mengetahui perkembangan kasus ini, kita sudah terhubung dengan Kabid Humas Polda Papua,
Kombes Polisi Ignatius Beni Adi Prabowo di Jayapura, Papua.
Selamat malam waktu Papua, Pak Beni.
Ya, selamat malam Mas Bram dan pemirsa CNN.
Baik, Pak Beni, ini kemudian OPM sudah menyatakan menjadi dalang dan melakukan penculikan begitu.
Bagaimana respon polisi, Pak? Apakah masih berkoordinasi dengan Susi Air seperti yang kita dengarkan bersama di paket berita?
Atau sudah menyiapkan skema penyelamatan begitu Pak Beni?
Ya, jadi saya bisa sampaikan, Mbak, terkait dengan informasi yang didapat dari kelompok tersebut.
Bahwa bagi kami itu pernyataan yang tidak ofisial ya.
Karena kan memang pemerintah tidak menyatakan eksistensi terhadap kelompok tersebut.
Artinya tidak ekstensif.
Kelompok tersebut tidak diakui oleh pemerintah Indonesia.
Jadi dari kami sendiri hingga saat ini belum mendapatkan informasi.
Bagaimana kondisi keberadaan dari pilot dan awak penumpangnya.
Karena di distrik Paro sendiri itu jaringan sangat terbatas.
Artinya ya kita tidak ada juga.
Informasi bisa kita dapat dari sana.
Jadi kondisi saat ini apakah ditampung di rumah warga atau bagaimana, kami masih menunggu informasi detail dari Polres Nduga atau Kapolres Nduga.
Baik, Pak Benny, kalau kemudian tapi sudah ada pengakuan, sudah ada klaim bahwa mereka yang melakukan penculikan.
Apakah ini bukan sesuatu hal yang perlu segera diantisipasi, Pak?
Atau kemudian pihak.
Polda begitu sudah menganggap bahwa Polres Nduga saja sudah cukup untuk kemudian mengatasi atau memperjelas bagaimana situasi yang ada di sana?
Terkait dengan hal tersebut, bahwa memang menjadi tugas pokok daripada Polres Nduga untuk sebagai ini ya.
Satuan kewilayahan yang menghandle di wilayah Nduga.
Namun juga.
Polda Papua kita ada operasi terpusat yaitu Satgas Opda Mekarpen yang membackup termasuk salah satunya adalah wilayah Nduga juga.
Nanti kami masih menunggu perkembangan karena saat ini baik Kapolres dan Satgas yang terkait, yaitu Damai salah satunya, itu saat ini sedang konsolidasi.
Kami masih menunggu perkembangannya demikian.
Kalau kemudian Anda tadi Pak Benny mengatakan di awal itu bukan statement ofisial ketika ada klaim pertanggungjawaban dan klaim pembakaran tadi.
Jadi sebetulnya apa kemudian yang terjadi di sana yang kemudian hingga saat ini tentunya diterima informasinya oleh Polda Papua begitu, Pak Beni?
Kami mendapat informasi.
Kapolres Nduga juga, itu terkait dengan adanya kejadian pesawat milik maskapai Susi Air yang terbakar.
Itu kejadian setelah landing di landasan pesawat di Distrik Paru.
Nah, terkait dengan terbakarnya pesawat itu.
Ini masih perlu.
Adanya penyelidikan yang dilakukan secara mendalam.
Apakah murni karena kecelakaan yang mengakibatkan terbakarnya pesawat itu atau dilakukan oleh pihak-pihak tertentu.
Artinya ini dibakar seperti itu.
Baik, artinya masih menunggu informasi dari Polres Nduga begitu Pak ya?
Baik, Pak, bagaimana kemudian dengan koordinasi misalkan dengan pihak Kodam ataupun misalkan BIN daerah di sana?
Apakah informasi yang sama, narasi yang sama ini juga diberikan begitu? Apa kemudian ada yang berbeda?
Saya rasa tidak ya.
Sekarang kan kita berusaha untuk menampung berbagai macam informasi yang masuk.
Namun untuk kejelasan situasi yang sebenarnya itu kan saat ini sedang dalam penyelidikan.
Rencana ataupun persiapan untuk.
Artinya dari pihak Polres Nduga maupun Satgas Kesehatan akan turun ke sana untuk memastikan kondisi.
Pilot tersebut dan.
Segera kita bisa.
Bawa ke Timika demikian.
Baik, Pak Beni, kalau boleh saya tarik mundur ke belakang sedikit.
Sebetulnya bagaimana kondisi maupun status paling tidak level keamanan untuk kemudian landasan Paru ini menjadi landasan untuk pesawat sipil, Pak?
Apakah kemudian memang ada semacam tragedi serupa yang pernah terjadi?
Atau kemudian secara keamanan memang tidak seaman misalkan yang ada di Timika ataupun Jayapura begitu?
Ya, memang terkait dengan landasan terbang yang ada di Parung.
Di sana memang tidak ada aparat keamanan yang bertugas atau ditugaskan di sana.
Karena memang kondisi personil yang terbatas dan memang belum ada misalnya seperti pospol atau pos.
Militer ya yang ada di sana. Jadi belum tercover seperti ini.
Tapi kemudian walaupun belum ada keamanan baik dari polisi maupun dari militer, tapi sudah ada penerbangan sipil begitu ya di sana?
Terakhir Pak, kapan kemudian kira-kira informasi ini bisa, informasi resmi terkait bagaimana kronologi, bagaimana keamanan lima orang, baik itu kru maupun penumpang pesawat.
Publik dapatkan begitu.
Karena ini kan cukup kita juga berpacu dengan waktu karena memang kalau memang terjadi penculikan artinya adalah nyawa orang yang menjadi taruhannya di sana.
Benar sekali, Mas Bram.
Ini kan terkait dengan nyawa.
Namun kita butuh untuk proses ya dari kami, dari pihak Polda maupun dari Polres.

Kita akan upayakan secepat mungkin untuk bisa mengungkap ataupun bisa turun segera ke distrik Taro.
Baik, baik. Kami akan tunggu, Pak, update terkininya. Harapan bersama tentu adalah siapa pun ataupun jika terjadi penculikan memang dalam kondisi yang selamat dan bisa kembali ke keluarga masing-masing.
Terima kasih atas waktu Anda.
Kabid Humas Polda Papua telah bergabung bersama kami.
Selamat malam, sehat selalu Pak Beni.
Baik, selamat malam.